Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dampak dari meluasnya penyebaran virus corona.
Kementerian Perdagangan menghentikan sementara impor.
Makanan dan buah-buahan termasuk komoditas bawang putih dari Tiongkok.
Hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Sebagai antisipasi ketersediaan stok,
Kementerian Perdagangan dan Kementerian Pertanian sepakat.
Untuk menyamakan data persediaan.
Dan kebutuhan bahan makanan agar tidak mengganggu iklim usaha beberapa waktu ke depan.
Pemerintah memutuskan untuk menghentikan sementara pasokan barang impor dari Tiongkok.
Menyusul makin meluasnya penyebaran virus corona ke berbagai negara.
Menteri Perdagangan Agus Suparmanto menjelaskan.
Penghentian impor barang makanan dan buah-buahan termasuk bawang putih ini dilakukan.
Sampai batas waktu yang belum ditentukan.
Untuk menjaga ketersediaan pasokan dan kebutuhan bahan pokok.
Kemendag akan dan juga kementerian sepakat untuk menyamakan data.
Agar stabilitas pangan tetap terjaga.
Untuk pasokan-pasokan makanan dan minuman dari negara yang terjangkit virus tersebut. Ini untuk mengantisipasi kondisi kita, kondisi yang secara keseluruhan supaya mencegah tersebarnya virus. Nah,
untuk mengantisipasi kondisi kita
Impor ini memang bagi negara terutama.
Yang terjadi dari negara Tiongkok ini memang harus sementara di stop.

Sudah di stop.
bahkan orang pun tulis tulis sudah disetop

Yang pertama melakukan mitigasi negara-negara mana yang tersuspek.
Dan negara itu harus dalam mitigasi kita.
Termasuk melakukan komunikasi sebelum pesawatnya landing.
Yang kedua, kita melangkah kedua ke depan.
Yaitu melakukan check on the spot bersama semua kementerian yang lain.
Kesehatan dan lain-lain.
Untuk melakukan penyemprotan dan lain-lain.
Sesudah itu kalau ada gejala dan lain-lain sebagaimana.
Kan dilakukan pengecekan orang per orang.
Dilakukan isolasi dan masih ada daerah isolasi Kementerian Kementan yang ada di sana.
Ke balai karantina yang ada.
Dan sesudah itu baru kita lepas.
Mewabahnya virus corona menggerek proyeksi pertumbuhan ekonomi negeri tirai bambu kian merosot.
Setelah diterpa sengketa dagang.
Kini Tiongkok harus menerima pil pahit.
Berupa pembatasan yang dilakukan berbagai negara akibat corona.
Pemerintah Indonesia sendiri mulai berlakukan pelarangan.
Terbang dan juga pembatasan impor untuk produk asal Tiongkok.
Berbagai komoditas impor mulai dari manufaktur hingga
Makanan dan minuman asal Tiongkok telah membanjiri pasar Indonesia sejak lama.
Lalu bagaimana keterpurukan ekonomi Tiongkok akibat corona berpengaruh terhadap ekonomi Indonesia?
Kami bahas malam ini dengan narasumber yang sudah hadir.
Ada sebelah kiri saya ada Bang Alvin Lee, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Bang Alvin, selamat malam.
Terima kasih sudah bergabung dan juga sebelahnya ada Bang Muhammad Faisal.
Bang Faisal, selamat malam.
Untuk pertama kali saya ke Bang Faisal terlebih dahulu.
Ini kalau kita melihat bagaimana situasi ekonomi yang terjadi saat ini di Tiongkok.
Kita tahu sebelumnya Tiongkok telah ada di sengketa perang dagang begitu.
Amerika Serikat sejak 2018 hingga sekarang begitu.
Itu yang menyebabkan kemudian World Bank juga menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi Tiongkok.
Apakah saat ini terlalu dini jika kita menyimpulkan bahwa
Pertumbuhan ekonomi Tiongkok akan kembali mengalami kemerosotan.
Kalau dikatakan terlalu dini mungkin tidak juga.
Kalau menurut saya.
Karena sebetulnya penurunan ekonomi Tiongkok sebelum kasus ini.
Ada perang dagang, sebelumnya juga sebetulnya sudah ada transisi ekonomi di dalam ekonomi Tiongkok sendiri dari.
Dari yang tadinya produksi lebih banyak ke konsumsi.
Nah, itu menurunkan pertumbuhan ekonominya juga.
Nah, kalau kita melihat kasus serupa yang terjadi di Tiongkok di tahun 2003 kalau tidak salah.
Ada waktu itu SARS ya.
Sebetulnya yang virus yang sejenis.
Ya, cuman waktu itu SARS, sekarang.
Nah, itu dengan rentang waktu sampai lebih dari satu tahun.
Kasusnya itu baru bisa berhenti.
Itu dampaknya terhadap pertumbuhan cukup signifikan.
kalau kita melihat dari pertumbuhan di dua ribu tiga pada saat itu

Berdebat bahwa itu bisa jadi bukan hanya karena SARS ya.
Tapi kalau dengan melihat kondisi seperti sekarang.

untuk bisa berdebatt bahwa itu bisa jadi bukan hanya karena sars ya
untuk bisa terjadi penurunan pertumbuhan itu sangat mungkin terjadi
Walaupun mungkin tidak setajam di tahun 2000.
Nah, tapi ini kan bergantung ya.
Bergantung sejauh mana prediksi ini akan berakhir.
Kalau makin cepat berakhir ya makin tipis juga ininya.
Ya, ada kemungkinannya.
Karena kalau kita perbandingkan begini.
Kalau dia dari sisi tingkat penyebarannya.
Nah, sebetulnya di SARS itu yang terjangkiti kalau tidak salah sekitar 28 ribu.
Sekarang yang ditemukan sudah 14.
Jadi dalam waktu.
Singkat itu cepat sekali, lebih cepat daripada SARS.
Walaupun memang tingkat kematian dari persentase terhadap jumlah yang terjangkiti lebih kecil sekarang.
Jadi dari 8.000 itu sekitar 770 sekian yang meninggal.
Kalau sekarang 14.500, yang ditemukan meninggal 300.
Jadi rate-nya lebih kecil.
Tapi penyebarannya pesat.
Jadi artinya potensinya terhadap penurunan ekonomi bisa dengan berbagai macam jalur.
Jadi bisa dengan jalur mempengaruhi dari sisi.
Bisa mempengaruhi dari sisi perdagangan.
Bisa mempengaruhi dari sisi jasa, termasuk di antaranya adalah pariwisata.
Karena biasanya yang terkena kontak langsung dampaknya itu adalah mobilitas orang.
Nah, jadi pariwisata yang terkait dengan mobilitas orang.
Dan juga bukan hanya pariwisata sebetulnya.
Karena mobilitas orang itu bukan hanya leisure.
Itu juga akan terpengaruh.
Mungkin saya ke Bang Alvin selanjutnya.
Bang Alvin, ini kalau kita melihat dari neraca dagang saja.
Sebetulnya Tiongkok ini adalah negara mitra dagang.
Walaupun kita kerap kali mendapatkan defisit neraca dagang dengan Tiongkok.
Tapi tidak bisa dipungkiri impor kita cukup besar.
Dari Tiongkok termasuk juga ekspor.
Kalau Anda melihat saat ini langkah yang dilakukan oleh pemerintah.
Prioritas-prioritas yang telah dipetakan oleh pemerintah sendiri.
Apakah ini sudah bisa mengakomodir kedua hal?
Yang satunya adalah menjaga bagaimana kesehatan warga negaranya.
Tentunya yang kedua adalah menjaga agar kemitraan ini tetap baik.
Begitu tidak mengganggu perekonomian yang ada.
Saya harus memisahkan ya.
Dan kewajiban negara.
Melindungi keselamatan, keamanan, dan kesehatan warga.
Nah, untuk saat ini prioritas adalah.
Prioritas tertingginya adalah melindungi warga negara Indonesia.
Baik yang di dalam negeri maupun di luar negeri.
Memang ada resikonya.
Kita akan kehilangan manfaat ekonomi dan sebagainya.
Itu nanti setelah wabah ini berlalu.
Saya yakin akan dengan mudah kita memulihkan kembali kegiatan ekonomi itu.
Kalau misalnya dengan kemudian let's say membatasi penerbangan.
Kemudian juga kemudian membatasi impor makanan dan buah-buahan.
begitu yang saat ini sudah dilakukan
Anda melihatnya bagaimana?
Ya, untuk pembatasan penerbangan sebetulnya Indonesia termasuk yang agak terlambat.
Beberapa negara lain seperti tetangga kita Singapura sudah beberapa hari lebih awal.
Bukan hanya dari Wuhan.
Bahkan semua penerbangan dari China.
Bukan hanya penerbangannya.
Tapi siapa pun warga negara mana pun yang pernah berkunjung ke China.
Dalam 14 hari terakhir.
Itu bahkan ditolak untuk transit di Singapura.
Jangankan masuk transit pun ditolak.
Nah, Indonesia memang agak lamban beberapa hari.
Tapi pemerintah sudah melakukan hal yang benar.
Jangan lupa bahwa ancaman ini bukan hanya Indonesia yang menghadapi.
Semua negara menghadapi dan semua negara juga memprioritaskan perlindungan terhadap warga negaranya.
Memang wajar saja kalau China juga merasakan dampaknya ya.
Sehingga hari ini mengeluarkan peringatan.
Jangan bereaksi berlebihan dan sebagainya.
Itu dapat dipahami.
Tapi kita juga kewajiban tertinggi adalah melindungi warga kita sendiri.
Jadi meskipun Tiongkok mengatakan jangan berlebihan.
Tapi sebetulnya itu sudah kadar yang pas ya.
Kalau kita melihat bagaimana.
Langkah langkah yang dilakukan oleh negara negara lainnya juga untuk memproteksi para warga negaranya di Tiongkok.
Memang yang terutama adalah mengawasi pergerakan manusia.
Ini kan yang paling sensitif adalah barang makanan.
Kalau barang-barang manufaktur dan sebagainya.
Tidak perlu dibatasi pun.
Saat ini kapal keluar masuk dari China juga sangat dibatasi.
Jadi memang ya akan terjadi slow down sendiri.
Nah, untuk bahan makanan tentunya ini sedang dikaji.
Apakah ada kemungkinan penularan virus novel corona ini lewat makanan, buah, dan sebagainya yang banyak diimpor ke Indonesia.
Tapi sampai nanti ada kejelasan apakah dimungkinkan penularan atau tidak.
Saya mengapresiasi langkah pemerintah mengambil langkah langkah pengamanan.
Pencegahan jangan sampai kebobolan ini.
Pencegahan itu yang memang harus dilakukan ya, preventif.
Termasuk juga preventif.
Terhadap produk-produk yang akan masuk ke Indonesia.
Dan kalau tidak salah juga sekarang masyarakat Indonesia sudah mulai agak ini nih.
Agak waspada terhadap barang-barang yang masuk dari Tiongkok kepada Indonesia.
Apakah kemudian ini bisa dikatakan pemerintah Indonesia
Tadi Anda katakan cukup terlambat.
Apakah ini artinya kita cukup gagap untuk merespon hal ini?
Ya, sebetulnya pada tanggal 26 Januari yang lalu.
Ombudsman sudah mengeluarkan pernyataan.
Mendorong pemerintah tidak hanya melakukan penyaringan di pintu pintu masuk.
Tapi juga membuka sarana ini komunikasi.
Bagi masyarakat yang belum mengetahui secara jelas.
Ada hotline yang bisa ditelepon.
Atau kalau ada yang diduga tertular.
Itu harus menghubungi siapa.
Kan tidak semuanya ini di kota, tinggal di kota besar.
Tahu harus ke mana.
Nah, hal-hal seperti ini yang perlu diberikan.
Tidak hanya di dalam negeri.
Tapi juga di konsulat konsulat kita.
Kedutaan kedutaan besar kita di berbagai negara.
Sehingga warga kita ini tidak merasa sendirian.
Kalaupun mereka merasa kurang baik dan sebagainya.
Mereka bisa berhubungan dengan kedutaan setempat.
Atau di Indonesia sampai saat ini saya melihat belum ada crisis communication center.
Sehingga dengan mudah.
Bohong, berita menyesatkan, hoax itu.
Nah, hal-hal seperti ini yang perlu kita tanggulangi.
Termasuk juga penolakan warga Natuna.
Saya yakin itu karena ketidaktahuan mereka.
Nah, alangkah baiknya kalau pemerintah selain melakukan pencegahan dengan mengurangi perdagangan pergerakan manusia.
Juga memberikan akses informasi yang baik untuk warga kita.
Bang Faisal, ini selanjutnya.
Kita juga sama-sama mengetahui begitu negara-negara tetangga Indonesia ini sudah mengeluarkan pernyataan ada beberapa warga negaranya yang terinfeksi begitu.
Kemudian bagaimana letak strategis Indonesia dikelilingi oleh negara-negara yang sebetulnya sudah memiliki klarifikasi terhadap warganya yang terkena virus corona? Kita jawab nanti usai jeda. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.

Mungkin semuanya dipulangkan ke Indonesia, yang kemarin ini dievakuasikan hanya yang tinggal di Wuhan.
Yang ditinggal di daerah-daerah lain.
Sementara ini belum terdeteksi wabah virus corona tersebut.
Tapi pemerintah tetap juga harus mengantisipasi apa yang harus dilakukan sekiranya ternyata wabah virus corona ini menyebar ke daerah daerah lain.
Termasuk juga memperkuat KBRI kita di sana.
Memberikan tadi hotline dan sebagainya.
Nah, terkait tenaga kerja yang di dalam negeri, ini juga kami mengingatkan pemerintah untuk segera membuat kebijakan BPJS.
Standar pelayanan BPJS terhadap peserta BPJS jika terkena virus corona.
Ini tidak bisa melalui prosedur biasa, harus ke dokter umum dulu, kemudian nanti di refer.
Ini harus cepat dan ini harus ada kebijakan tersendiri untuk virus corona ini.
Agar betul betul peserta BPJS ini terlindungi.
Oke, itu untuk tenaga kerja Indonesia yang ada di Tiongkok atau yang dari Tiongkok kembali ke Indonesia.
Untuk tenaga kerja asal Tiongkok yang saat ini berada di Indonesia, apakah kemudian pemerintah juga perlu melakukan penarikan atau pengembalian begitu ekstradisi masyarakat Tiongkok yang bekerja di Indonesia, ekspatriat-ekspatriat kembali ke negaranya?
Kami mendorong pemerintah untuk mengawasi kesehatan mereka.
Bagi yang sudah lama di Indonesia.
Sebelum wabah ini muncul di Tiongkok, misalnya sudah sejak Oktober, November di Indonesia, tentunya resikonya lebih sedikit.
Tapi bagi mereka yang baru mendarat di Indonesia pada bulan Desember bahkan awal Januari, ini perlu dilakukan pengawasan yang lebih ketat.
Karena masa inkubasinya ini kan sekitar 2 minggu.
Jadi pada waktu masuk mungkin belum demam, belum apa-apa.
Tapi setelah di Indonesia bisa saja itu baru muncul gejala gejala itu.
Kalau Anda melihat sekarang langkah yang dilakukan pemerintah untuk mengantisipasi agar pekerja Tiongkok yang datang ke Indonesia tidak menyebarkan virus dalam tanda kutip begitu, bagaimana Anda melihatnya?
Ada yang dari datang dengan kapal ke pelabuhan begitu tiap harinya.
Kalau untuk kedatangan dari Tiongkok, ini kita kan sudah menyatakan juga menolak mereka ya.
Tidak diizinkan masuk dari poin mana pun.
Yang perlu kita perhatikan adalah yang sudah ada di Indonesia ini.
Dan tidak mudah.
Karena ada yang pekerja, kalau pekerja masih agak mudah untuk melacak keberadaan mereka di mana.
Tapi yang wisatawan ini kan tidak mudah.
Dan memang jumlahnya cukup signifikan di Indonesia ini.
Wisatawan dan juga pekerja asal Tiongkok tersebut.
Wisatawan juga cukup besar.
Ya, Bang Faisal, kemudian bagaimana sih kita bisa mengakali hal yang terjadi saat ini begitu, pelemahan
Kalau saya tidak salah juga ada beberapa pabrik yang sudah menarik pabriknya.
Contohnya Apple saja sudah menarik pabriknya asal Tiongkok begitu.
Dan menarik semua pekerja.
Menurut Anda, bagaimana kita bisa mencari jalan tengah dari hal yang saat ini berlangsung?
Saya pikir satu hal yang penting kalau saya bawa ke dari sisi sampai ke makro kebijakan ekonomi.
Ya, karena kalau saya melihat ini bukan hanya apa yang terjadi di awal tahun ini.
Di awal tahun ini itu sebetulnya dari tahun lalu kita sudah memperkirakan bahwa ketidakpastian dinamika global itu akan meningkat di tahun 2020.
Nah, dalam satu bulan saja kita sudah paling tidak ada tiga yang besar.
Satu, konflik Iran dan Amerika yang mempengaruhi harga minyak.
Yang kedua, virus corona ini, yang barusan juga adalah Brexit.
Nah, jadi kalau melihat kondisi seperti sekarang, artinya ini hikmahnya adalah semestinya kebijakan ekonomi kita.
Ini merupakan momentum untuk memperkuat dari sisi potensi domestik kita.
Karena dalam kondisi global di mana yang semakin sukar diprediksi.
Ini kan susah.
Sukar kita memprediksi ini yang corona ini tiba-tiba ada.
Nah, kalau kita punya bantalan yang kuat dan kita memang punya pasar yang besar, potensi SDA nya juga besar.
Nah, inilah yang harus dimaksimalkan maksud saya.
Karena kalau kejar investasi begitu nampaknya investasi terbesar adanya di Tiongkok.
Nah, juga dari China makanya.
Jadi pertama satu dari sisi termasuk investasi.
Makanya potensi investasi dalam negeri juga dicari kebijakan kebijakan juga yang memaksimalkan potensinya.
Yang kedua, diversifikasi.
Dari sisi mitra ekonomi, dagang, investasi juga.
Sehingga kita tidak bergantung pada satu dua negara.
Karena kalau ada apa-apa yang terjadi pada negara tersebut.
Nah, kita jadi sangat bergantung, dampaknya ke kita jadi besar.
Kalau kita, tapi sekarang memang kita hampir semua dari sisi saya katakan tadi investasi, ekspor impor maupun pariwisata banyak ke China.
Jadi program program diversifikasi di semua sektor tersebut itu menjadi penting juga.
Satu penguatan dalam negeri, yang kedua keluarnya.
Dengan diversifikasi tersebut.
Apakah sekarang Anda melihat begitu?
Indonesia seperti atau nampaknya belum siap jika harus memutus impor dari Tiongkok ataupun memutus ekspor ke Tiongkok.
Kalau dalam kondisi dalam jangka pendek dikatakan siap begini.
Yang seperti dikatakan Pak Alvin.
Jadi kalau dalam first measures-nya mestinya memang harus menjaga jangan sampai dia masuk ke dalam negeri.
Dengan kondisi seperti sekarang ketika virusnya juga belum terdeteksi masuk ke dalam negeri.
Kita sudah mendapatkan dampaknya secara tidak langsung.

Apalagi kalau kemudian dia sampai masuk ke dalam negeri, ini bisa dampaknya ke ada tambahan lagi nanti.
Ke iklim investasi juga masuk juga gitu ya.
Jadi ini yang harus dijaga memang dalam jangka pendek.
Siap atau tidak siap.
Karena kalau sudah masuk itu akan lebih parah lagi nanti dampaknya.
Tapi kalau misalnya kita melihat atau let's say berkaca dengan wabah SARS yang sebelumnya sempat terjadi.
Begitu kalau kita ketahui sekarang China sedang atau Tiongkok sedang gencar-gencarnya melakukan open economy.
Membuka negaranya kepada banyak investor dengan kebijakan-kebijakan ekonomi, pajak dan lain-lain yang diberikan kepada para investor.
Kalau Anda melihat, apakah sekarang ini artinya dengan kebijakan open economy tersebut akan mengalih ke close economy?
Tidak, ya kita tetap harus terbuka.
Ya, saya pikir ke depan juga arahnya memang kita tidak jangan sampai kepada close economy.
Saya pikir itu satu kesimpulan yang sangat ekstrim menurut saya.
Jadi maksud saya dengan cara seperti itu bukan berarti kita harus close ekonomi.
Tapi kita terbuka dengan penguatan potensi ekonomi di dalam negeri.
Jadi itu berbeda artinya.
Kalau kita tetap terbuka ya tanpa dengan penguatan ekonomi dalam negeri, ketika terjadi hal-hal yang tidak diperkirakan di kondisi global.
Ibaratnya kalau kita menerima serangan, kalau kuda-kudanya kuat, kita akan kuat menerima serangan.
Tapi kalau kuda-kudanya lemah, maka kita akan gampang untuk ambruknya.
Jadi itu maksudnya.
Baik, nanti kita akan tanyakan juga nih ke Bang Alvin.
Kira-kira berapa lama Indonesia bisa bertahan dengan kondisi yang saat ini terjadi?
Begitu wisatawan dari Tiongkok menurun dan juga bagaimana impor harus dibatasi.
Kami akan kembali, tetaplah di CNN Indonesia Prime News.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Tadi sebelum jeda, Bang Faisal sempat menjelaskan soal diversifikasi. Diversifikasi.
Kalau Bang Alvin sendiri melihat sebetulnya bagaimana kira-kira Indonesia seharusnya idealnya begitu menangkal atau menakar istilahnya ya.
Hal yang terjadi saat ini, penyebaran virus corona yang kemudian berpengaruh terhadap economic slowdown di Tiongkok dan juga berpotensi berpengaruh kepada Indonesia.
Ya, economic slowdown ini kan bukan hanya pihak kita yang tadi ya.
Mengurangi jumlah pengunjung dari China, kemudian menghentikan rencana menghentikan impor dan sebagainya.
Bahkan perusahaan-perusahaan di Tiongkok sendiri sekarang juga kesulitan karena di beberapa kota pekerjanya juga sudah mereka diliburkan.
Tidak usah bekerja, sehingga mereka mau kirim barang ke Indonesia pun tidak bisa.
Nah, ini kami melihat bahwa hikmah dari musibah ini.
Adalah pemerintah Indonesia perlu lebih menebar luas jangkauannya untuk investasi, untuk perdagangan, untuk pariwisata.
Agar tidak terkonsentrasi mengandalkan dari Tiongkok saja.
Dari negara negara lain ini juga supaya ada keseimbangan perdagangan kita, investasi kita.
Sehingga ketika satu negara itu ada masalah, kita juga tidak terlalu berat.
Tapi kalau seperti sekarang ini tidak main-main, jumlah wisatawan tinggi, perdagangan.
Kita tanya ke Bang Faisal, apakah ini sudah kepalang terlanjur begitu kita terlalu bergantung terhadap negeri tirai bambu?
Kalau kita melihat, ya bukan hanya kita sebetulnya sih.
Jadi banyak negara-negara yang di tetangga kita, banyak negara itu memang sangat bergantung pada China.
Nah, tapi yang seperti kata Pak Alvin, kalau kita sama strateginya, yang akan terjadi adalah seperti sekarang.
Kalau apa yang terjadi di China itu akan berdampak besar terhadap ekonomi kita.
Seperti juga yang terjadi di banyak negara yang sangat bergantung pada perekonomian global.
Apa yang terjadi ketika global mengalami guncangan, mereka akan dengan cepat gitu ya terpengaruh ekonominya.
Saat ini tuh Tiongkok sedang gencar sekali melakukan kebijakan-kebijakan ekonomi tadi, open economy yang saya bilang.
Kalau Anda melihat saat ini bagaimana soal sengketa dagang dengan Amerika Serikat misalnya dan juga kebijakan jalur sutra baru atau Belt and Road Initiative yang dilakukan kepada Tiongkok.
Kira-kira Anda melihat Indonesia juga ada di situ sebetulnya.
Bagaimana kemudian pengaruhnya terhadap kebijakan jalur sutra yang saat ini dibuat oleh Tiongkok begitu untuk menghubungkan berbagai negara Eropa dan juga Asia?
Kalau dengan melihat kondisi seperti sekarang, tentu saja ada guncangan terhadap rencana itu.
Tapi rencana Belt and Road Initiative itu kan rencana jangka panjang dari China gitu ya.
Dan itu melibatkan banyak negara, Indonesia salah satunya, tapi sebetulnya bukan yang paling besar.
Nah, jadi kalau dengan kondisi seperti sekarang.
Apalagi melihat efeknya dari perang dagang.
Nah, ini masih belum surut jelas ya.
Perang dagang walaupun terakhir sudah ada kesepakatan deal, tapi deal itu adalah bukan deal untuk menurunkan tarif.
Tapi untuk menahan tidak terjadi eskalasi tarif lagi.
Jadi saya pikir tekanannya itu belum meredah ya untuk tahun ini terhadap ekonomi dalam negeri.
Oke, Bang Alvin, mungkin terakhir ini.
Anda, pendapat Anda bagaimana?
Pemerintah Tiongkok mengatakan bahwa pemerintah Indonesia overreacted gitu.
Terlalu terburu-buru untuk mengambil tindakan terhadap virus corona yang saat ini mewabah di sana.
Menurut Anda, apakah Anda mengamini hal tersebut yang dikatakan oleh pemerintah Tiongkok?
Saya bisa memahami kalau Tiongkok mengeluarkan pernyataan seperti itu.
Tapi ingat bahwa sebetulnya Indonesia ini cukup proporsional dan bahkan agak lamban dibanding negara negara lain.
Jadi ya silahkan mereka mengeluarkan statement apa pun.
Tapi jangan lupa Indonesia ini negara yang berdaulat penuh dan berkewajiban melindungi warga negaranya dari berbagai ancaman.
Termasuk ancaman virus corona ini.
Itu yang paling utama di sana.
Ekonomi nanti bisa nyusul belakangan ketika kondisi sudah pulih.
Kalau Bang Faisal mungkin terakhir ada yang ingin disampaikan.
Mungkin berapa lama sebetulnya kita bisa bertahan di kondisi seperti ini dan dengan ketergantungan kita dengan Tiongkok?
Saya pikir yang paling penting itu tadi ya.
Pencegahan itu menjadi paling penting yang harus menjadi sorotan.
Karena kalau sudah sampai masuk ke dalam negeri, itu dampaknya bagi ekonomi akan lebih besar lagi.
Sekarang saja sebetulnya.
Dengan perlambatan ekonomi di Cina potensinya besar.
Itu akan berdampak pada ekonomi dalam negeri.
Sehingga ini tentu saja akan mempengaruhi semua prediksi ya.
Termasuk prediksi ekonomi kita sendiri.
Nah, jadi saya pikir itu yang menjadi harus langkah nomor satu yang harus dilakukan pada saat sekarang.
Yang kedua, dalam jangka panjang.
Tadi yang kita sudah bahas sebelumnya.
Strategi dalam kerjasama ekonomi, baik investasi, perdagangan maupun pariwisata, jasa dan lain-lain.
Itu harus dilakukan diversifikasi.
Yang lebih kuat.
Tidak menggantungkan pada satu atau dua negara.
Baik, Bang Faisal, Bang Alvin, kita masih menunggu besok begitu berapa atau daftar produk-produk asal Tiongkok.
Yang kemudian akan diberikan pembatasan impor oleh pemerintah Indonesia.
Kita masih menunggu datanya dari Kementerian Perdagangan.
Dijadwalkan akan diumumkan esok hari.
Namun untuk saat ini terima kasih Bang Alvin dari Ombudsman RI.
Terima kasih dan juga Bang Faisal dari Kori Indonesia sudah bergabung sama kami.
Sebanyak 1.180-an warga dari RW 08 Kecamatan Priok, Kota Tangerang, Banten harus menjadi korban banjir.
Akibat meluapnya Kali.
luapnya kali leduk
Indonesia Prime News kembali usai jeda berikut.